Sejumlah orang mengaku menjadi korban trading binary option, padahal trading ini jelas tidak mengantongi izin alias ilegal.
Lalu pertanyaannya, mengapa masih banyak orang yang tertipu semata iming-iming investasi?
Kami bahas bersama Togam L. Tobing, Ketua Satgas Waspada Investasi, serta Desmond Wira, pengamat investasi.
Selamat malam Pak Tongam dan juga Mas Desmond.
Baik, saya akan ke Pak Tongam dulu. Pak Tongam, ini kan sebenarnya udah jauh-jauh waktu sudah diblokir.
Banyak sekali yang blokir, tapi kenapa masih banyak memakan korban?
Ya, kegiatan-kegiatan binary option yang dilakukan oleh para broker atau dalang dari luar negeri ini memang sudah lama kita blokir.
Namun demikian masih tetap ada, disebabkan oleh dua hal tentunya.
Yang pertama, dari sisi para pelaku ini dengan kemudahan teknologi informasi.
Mereka sangat mudah menawarkan melalui situs web, aplikasi, media sosial.
Yang memang sangat mudah diterima oleh masyarakat kita yang rata-rata punya Android saat ini.
Kemudian juga yang kedua, banyak sekali pelaku-pelaku ini berada di luar negeri yang menawarkan kegiatan-kegiatan di Indonesia.
Kemudian dari sisi masyarakat kita, tentu ini menjadi perhatian kita bahwa kita masih harus tetap meningkatkan literasi keuangan masyarakat kita.
Agar mereka memahami bagaimana berinvestasi yang benar.
Kemudian yang kedua juga, masyarakat kita ini sangat mudah tergiur dengan.
Iming-iming bahasa tinggi dengan memamerkan mobil mewah, rumah mewah.
Yang mereka pikir itu bisa dengan mudah diperoleh.
Nah, ini menjadi penyebab kita masih marak saat ini.
Nah, kami dari Satgas Waspada Investasi tentu melakukan pemblokiran situs web aplikasi dari pelaku ini.
Kemudian kami umumkan ke masyarakat agar masyarakat tidak ikut di sana.
Namun demikian yang paling utama kami lakukan juga adalah edukasi kepada masyarakat kita.
Bahwa dalam trading.
Ini tidak ada sesuatu keuntungan yang pasti.
Dan dalam binary option ini sebenarnya.
Ini adalah tebak-tebakan.
Atau bahkan yang merupakan kegiatan yang bukan perdagangan.
Karena tidak ada barang yang diperdagangkan di sana.
Dan juga bukan merupakan investasi.
Karena hanya merupakan tebakan atau prediksi harga suatu aset akan bergerak naik atau turun pada waktu tertentu.
Yang memang mirip seperti judi.
Jadi kalau tadi penjelasan Pak Tongam.
Ini pintu masuknya kebanyakan itu dari medsos ya?
Dari media sosial, Pak Tongam?
Iya, banyak dari media sosial tentu yang sangat mudah didapat informasi oleh masyarakat kita.
Oleh karena itu kami dari Satgas Waspada Investasi berupaya secara dini untuk melakukan pemblokiran terhadap para pelaku di media sosial dan di website dan aplikasi.
Oke, saya ke Mas Desmond.
Mas Desmond, kalau tadi kan Pak Toma menyebutkan salah satunya adalah edukasi termasuk.
Nggak ada tuh investasi yang pasti.
Gitu kan. Ini mungkin menjadi salah satu masalah edukasi ini.
Sehingga banyak sekali orang-orang yang terjerat di investasi yang ilegal.
Artinya tidak mengantongi izin.
Itu yang dilihat juga artinya Mas Desmond, bagaimana pemahaman masyarakat kita.
Bagaimana sih cara kerja dari investasi ini sebenarnya?
Jadi nggak ujuk-ujuk langsung dapat duit banyak, langsung kaya gitu?
Ya, jadi kalau kita bicara tentang binary, itu kan ada dua hasil ya.
Dia disebut binary karena ada dua hasil. Yaitu pertama dia kalau melakukan pertaruhan.
Dia bisa profit atau uangnya hangus semua. Itu.
Nah, itu sama sekali bukan trading adalah bukan investasi.
Jadi kalau saya sarankan.
Sebaiknya kita hindari aja gitu binary ini.
Kita harus tahu bahwa binary ini sebenarnya dirancang supaya yang masuk ke sana itu nanti secara akumulasi itu akan rugi, cenderung rugi.
Trader beneran seperti saya itu tidak mau menyentuh binary sama sekali. Karena ujung-ujungnya pasti rugi.
Oke, mau dalam jangka waktu berapapun ujung-ujungnya intinya pasti rugi, memang tidak ada keuntungan di situ.
Iya, karena sistemnya itu sangat merugikan.
Dia memiliki yang disebut sebagai payout.
Payout itu adalah hasil yang tebak-tebakannya itu.
Kalau dia benar, dia mendapatkan misalnya.
Kalau dia rugi, kalau dia salah, dia ruginya 10.
Padahal uang yang dipertaruhkan itu 10.
Reward dan resiko itu sangat-sangat tidak seimbang gitu loh.
Jadi secara akumulasi nanti orang yang masuk ke binary ujung-ujungnya pasti rugi.
Mas Desmond, dari laporan beberapa korban kan, ini kan ada pihak seperti afiliator ya, afiliator yang diadukan ya kan.
Nah, posisi afiliator ini sebenarnya apa?
Apa, diduga bisa mendapatkan uang cepat banyak.
Jadi kalau kita berbicara tentang afiliator, itu tugas utamanya dia adalah promote ya.
Mempromosikan binary ini.
Dengan cara apa?
Bisa dengan menunjukkan hasil-hasilnya, hasil tradingnya, dan segala macam.
Kemudian contoh dia dengan hidup mewahnya.
Jadi rata-rata orang tertarik gitu loh.
Nah, yang tidak diketahui orang, trading di binary itu susah sekali.
Tapi afiliator itu kalau dari pengakuan salah seorang mantan afiliator.
Itu mereka lebih banyak dapat uangnya dari.
Komisi dari binary option perusahaannya itu.
Saya kembali ke Pak Tongam.
Pak Tongam, ini kan tadi Pak Tongam katakan udah ribuan sebenarnya yang diblokir.
Kemarin kan ada salah seorang warganet di Twitter yang melaporkan katanya menduga.

Ini udah hilang dari Play Store.

Kayaknya mungkin celah-celah seperti ini yang dimanfaatkan oleh apps-apps atau.
Aplikasi-aplikasi, sehingga terkesannya mati satu tumbuh seribu.
Padahal sebenarnya itu-itu aja, cuma ganti nama.
Nah, artinya bagaimana pengawasannya ini, Pak Tongam?
Supaya ini udah dipotong aja, di-cut aja, nggak ada lagi, nggak muncul-muncul.
Ya, tentu perkembangan teknologi digital saat ini sangat memudahkan mereka melakukan.
Kegiatan itu dan tidak bisa ada yang menghambat tentunya dengan mengirim pesan-pesan melalui.
Media sosial atau membuat aplikasi baru.
Ini sangat mudah dilakukan.
Nah, ini ibarat supply demand sebenarnya.
Mereka ini melakukan karena masih ada pasarnya di Indonesia.
Oleh karena itu yang perlu kita respon harusnya adalah pasarnya itu, masyarakat kita ini.
Masyarakat dengan tadi menguatkan edukasi.
Edukasi ke mereka bahwa binary option ini adalah merugikan.
Seperti dikatakan Pak Rismo tadi.
Jadi tidak ada keuntungan di sini karena bagaimanapun juga tidak ada transparansi dalam.
Pergerakan harga itu.
Kalau kita lihat ya, binary option ini dimainkan oleh mereka-mereka yang berada di pelaku.
Dengan ya itu tadi, tidak ada transparansi.
Bagaimana mungkin kita mengetahui bahwa itu harga naik padahal tiba-tiba turun sehingga.
Kita rugi di sana.
Jadi masyarakat kita kami sangat mengharapkan ya.
Ini ada tentu karena masyarakat masih ada pasar di Indonesia. Oleh karena itu kami.
Mengharapkan masyarakat kita waspada, tidak mengikuti binary option ini. Oke. Tadi.
Berbicara mengenai afiliator juga, Pak Tongam, beberapa korban kan melaporkan mengalami kerugian.
Kemudian ada afiliator di sana. Nah, artinya kalau itu terbukti bisa diproses secara hukum kah?
Ya, tentu bisa. Kami melihat ya, afiliator ini kan melakukan fasilitasi terhadap broker atau pialang.
Yang ilegal di Indonesia yang berasal dari luar negeri. Jadi broker atau pialang-pialang ini adalah.
Memang ilegal di Indonesia, sehingga mereka ini diduga melakukan pelanggaran terhadap ketentuan.
Ketentuan yang terkait dengan pialang dan broker. Selain itu juga, apabila mereka melakukan penawaran.
Atau promosi sesuatu yang tidak menjanjikan.
Sesuatu yang tidak pasti, ini juga ada undang-undang yang dilanggar di Undang-Undang Perlindungan.
Konsumen. Dan juga ada larangan di Undang-Undang Perdagangan Berjangka Komoditi untuk pasarkan.
Atau mempengaruhi pihak lain dengan cara membujuk atau memberi harapan keuntungan di luar kewajaran.
Di luar kewajaran tadi ya itu tadi seperti flexing, mereka memamerkan transfer transfer secara semu. Ini.
Testimoni palsu sebenarnya yang sangat mudah dicerna oleh masyarakat kita. Jadi mereka ini.
Bisa diproses hukum dan kami sangat mengharapkan masyarakat yang merasa dirugikan agar segera lapor.
Ke polisi untuk dilakukan proses hukum sehingga bisa menimbulkan efek jera pada pelakunya dan.
Membuat pelaku-pelaku lain yang ingin melakukan kegiatan ini supaya tidak melakukan kegiatan binary.
Vaksin lagi. Oke, jadi sudah jelas ya jika memang nantinya ada masyarakat selain dari korban-korban.
Tentunya yang sudah melaporkan saat ini jika memang merasa dirugikan dengan trading platform binary.
Option ini silahkan untuk mengadukan kepada pihak kepolisian ya untuk ditangani lebih lanjut. Oke, saya.
Kembali ke Mas Desmond. Mas Desmond, tadi kan selain Pak Tongam sampaikan, ya satu sisi memang karena teknologi.
Tapi ada supply, ada demand. Artinya masyarakat kita yang memang harus terus dicekoki dengan edukasi.
Tentang trading dan lain sebagainya. Anda.

bisa diperlukan dan diperlukan oleh masyarakat yang lebih mudah untuk melakukan kegiatan binary option
yang tersebut juga bisa diperlukan oleh masyarakat yang tersebut juga bisa diperlukan oleh masyarakat yang tersebut juga
Yang setipe setipe dengan ini masih ada di tengah masyarakat dan juga.
Masih masyarakat mau mengikuti, padahal mungkin setengah tahu atau mungkin tidak tahu bahwa itu.
Tidak benar. Ya, betul sekali. Jadi memang secara literasi finansial masyarakat kita itu memang.
Masih kurang ya. Jadi mereka diiming-imingi sesuatu yang mudah dan bisa.
Diuntungkan dengan jumlah yang sangat menakjubkan, mereka sangat tertarik gitu.
Kita harus melakukan edukasi secara masif ya, pelan-pelan. Jadi supaya masyarakat tahu mana.
Investasi yang legal, yang benar, dan bisa juga menguntungkan mereka gitu loh. Supaya mereka jangan.
Sampai terjebak lagi ke macam-macam investasi yang ilegal seperti sekarang.
Oke, jadi jangan sampai waspada lah ya terhadap investasi ilegal seperti ini.
Kemudian juga jauhkan pemikiran untuk mendapatkan sesuatu secara instan.
Ya kan, cepat dapat uang, cepat kaya, bukan seperti itu cara kerja investasi ya.
Nah, kalau memang masyarakat mau investasi mungkin lewat trading.
Apa yang harus mereka ketahui supaya tadi mencegah mau untung jangan sampai buntung?
Oke, iya, kalau misalnya memang masyarakat ingin melakukan investasi melalui platform trading.
Apa yang harus diketahui untuk mencegah jangan sampai mau tadinya untung jadinya malah buntung?
Ya, jadi ada beberapa hal yang harus diperhatikan kalau kita mau masuk ke dunia trading atau investasi.
Yang pertama, legal.
Legalitas itu penting. Jadi kalau kita misalnya mau masuk ke saham, cari sekuritas yang di bawah OJK.
Kalau kita mau masuk ke bidang komoditi, kita harus cari broker yang di bawah Bappebti.
Itu satu. Terus kedua, kita juga harus belajar juga tentang analisis yang benar.

Ujung-ujungnya pasti akan rugi gitu loh.
Jadi kita harus mau belajar sesuatu.
Gimana cara kita melakukan investasi.
Kita lihat fundamentalnya gimana, mungkin teknikalnya gimana gitu.
Oke, Pak Tongam, tadi dari Mas Dasmon.
Artinya masyarakat perlu mewaspadai bentuk-bentuk investasi ilegal.
Seperti apa, Pak?
Supaya oke, kalau misalnya udah gelagatnya begini.
Wah, ini nggak benar, jangan invest di situ.
Ya, kami selalu mengatakan kepada masyarakat.
Apabila ada penawaran investasi dengan iming-iming imbal hasil tinggi.
Cek 2L, legal dan logis.
Legal artinya cek izin badan hukumnya, izin produknya, izin kegiatannya.
Kalau nggak ada jangan diikuti.
Broker-broker yang di luar negeri itu tidak ada izin di Indonesia tentunya.
Dan tidak akan sangat sulit untuk perlindungan konsumen.
Apabila ada dispute yang terjadi dalam perdagangan dengan broker luar negeri.
Kemudian logis, artinya rasionalitas imbal hasil ya.
Seperti tadi, tidak mungkinlah kita langsung dapat kekayaan, rumah mewah, mobil mewah.
Dalam waktu singkat sesuai dengan apa yang dijanjikan oleh para pelaku ini.
Dan juga secara logis bahwa perdagangan itu secara wajar.
Itu tadi, tidak ada keuntungan yang pasti.
Pasti ada ruginya, ada untungnya tentunya.
Dan kami meminta masyarakat.
Yang ingin terjun dalam trading ya.
Agar belajar dulu, jangan tiba-tiba tidak tahu trading.
Masuk ke binary atau masuk ke perdagangan jangka komoditi.
Pelajari dulu bagaimana mekanisme trading sehingga kita mengetahui risikonya.
Oke, pahami basicnya, intinya cek legalitasnya seperti apa.
Dan harus berpikir secara rasional.
Rasionalitas itu penting.
Jangan sampai kecemplung tiba-tiba udah nasi sudah menjadi bubur.
Baru tuh ya nangis-nangis ya.
Pak Tongam dan juga Mas Desmond sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan semakin mengisi pemahaman.
Mengedukasi masyarakat kita juga yang mau terjun mungkin ke trading.
Inilah hal-hal yang harus diperhatikan ya.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.